Salah satu tersangka kasus Kanjuruhan Dirut PT Liga Indonesia Baru Ahmad Hadian Lukita datang.
Ke gedung Ditreskrimum Polda Jatim didampingi kuasa hukumnya Rabu pagi sekitar pukul 10. Sebelumnya,
Pada Selasa, polisi telah memeriksa dua tersangka lain, yakni Ketua Panitia Pelaksana Arema FC Abdul.
Haris dan petugas keamanan Suko Sutrisno. Pak, kalau ada yang bilang bahwa mau pertandingan malam, mau
Pertandingannya siang itu sebenarnya sama aja, itu gimana menurut Bapak? Nah, ini saya bagian dari pertanyaan nanti di.
Penyidikan saya harus jawab nanti dulu di sana. Baik. Tapi udah sering nggak Pak ya, memang pertandingan malam sebenarnya udah biasa ya Pak? Ya. Ah, itu bagian juga dari pertanyaan. Nanti saya jawab.
Nanti setelah mungkin mudah-mudahan bisa. Ya, makasih ya, harus masuk ya. Sementara itu Menko Polhukam Mahfud MD yang
Juga Ketua Tim Gabungan Independen Pencari Fakta Tragedi Kanjuruhan mengatakan, ia melihat ada sikap.
Saling lempar tanggung jawab dalam tragedi Kanjuruhan. Mahfud menilai perilaku ini membuat
Penyelenggaraan Liga kacau.
Dan dapat membahayakan persepakbolaan Indonesia. Sekarang ada saling lempar tanggung jawab, kata.
PSSI bilangnya sudah ke LIB, LIB sudah ke Pansel, kemudian Pansel juga macam-macam lah broadcast.
Juga sama, saling lempar. Nah, semua berlindung di aturan formal masing-masing. Ya, aturan formal masing-masing.
Bisa kita dengarkan. Selasa sore, korban tragedi.
Di Stadion Kanjuruhan bertambah menjadi 132 orang. Helen Priscilla, 20 tahun, yang sempat dirawat di
RSUD Saiful Anwar, Kota Malang, Jawa Timur, akhirnya meninggal dunia. Jenazah telah dipulangkan ke rumah.
Duka di area Pondok Pesantren PPAI Al-Aziz di Desa Amadanom, Kecamatan Dampit, Kabupaten Malang. Setelah
Disolatkan, jenazah dimakamkan di tempat pemakaman desa. Tim Liputan CNN Indonesia.